Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah menggodok aturan penggunaan otopet listrik atau skuter listrik.
Menyusul peristiwa tewasnya dua orang pengguna skuter listrik yang ditabrak mobil pada hari Minggu 10 November dini hari.
Aturan dalam bentuk peraturan gubernur ini merujuk Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2019 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Direktorat Jenderal Perhubungan Darat.
Kementerian Perhubungan mengadakan
Pertemuan dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Kamis 14 November lalu untuk membahas rancangan.
dan pendapat pun muncul terkait aturan penggunaan otopad listrik baik dari pengguna maupun pejalan kaki
Di jalur sepeda. Sementara jembatan.

Boleh di atas 18 tahun, sehingga orang tua tidak.
Memberikan otopet listrik kepada anak di bawah umur. Sementara dari regulasi yang disiapkan oleh DKI itu hanya di jalur sepeda yang sudah dibuat. Jadi tidak boleh di trotoar, tidak boleh juga di JPO. Nah, selama ini kita lihat banyak para pengguna e-scooter ini yang
Trotoar, pedestrian, atau juga yang menggunakan penyeberangan orang. Itu.

ya lebih amannya sih ya disini ya
Terkait aturan penggunaan otopet listrik, baik dari pengguna maupun pejalan kaki. Saya kurang setuju sih. Kenapa? Soalnya kan waktu itu yang kejadian.
Itu emang karena penggunanya yang kurang bertanggung.
ya biar gak sama sama ganggu aja gitu
Susah sih nyarinya ini, jadi kalau kayak di satu tempat atau di mana tempatnya jadi kayak lebih gampang nyari gitu. Ya lebih amannya sih ya di sini ya, asalkan maksudnya tetap ada untuk pejalan kaki tetap ada, terus dianya juga ada ya, biar nggak sama-sama ganggu aja gitu. Selama dia emang di trotoar nggak mengganggu sih.
Karena emang di sini tidak ada kendaraan bermotor lewat.
Juga hanya pejalan kaki yang bisa di sini.
Maka menurut saya kecepatan otopet pun nggak.
Ganggu pejalan kaki.
Rencananya, aturan pengoperasian otopet listrik akan tertuang dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta.
Dan mulai diberlakukan pada awal Desember mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Pemerintah lagi-lagi kalah cepat meregulasi perkembangan teknologi beroperasinya skuter listrik di jalanan ibu kota.
Hingga menelan korban jiwa menjadi peringatan pertama.
Seolah kalah langkah, pemerintah juga tidak menghentikan pengoperasian skuter listrik untuk sementara.
Sekalipun tanpa regulasi.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah ada di studio Pak Masdes Arufi,
Kabid Angkutan Jalan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pak Masde, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan saya akan menyapa Fajar Wicaksono.
Fajar, selamat malam.
Fajar adalah teman Amar.
Amar adalah korban meninggal kecelakaan skuter listrik di daerah Senayan beberapa waktu lalu 10 November.
Fajar, pertama-tama kami sampaikan bela sungkawa atas kehilangan.
Saat ini bagaimana proses yang sedang berlangsung di keluarga ataupun perkembangan proses hukum ya, Fajar?
Mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami di sini.
Kalau buat penerusan kasus hukum ya masih berlanjut ya dari pihak korban juga itu.
Soalnya masih mandek juga sih.
Masih gimana ya, masih.
Kita belum dapat laporan.
Belum dikasih surat laporan dari polisi juga.
Padahal kita sudah di BAP.
Oke, tapi keluarga tetap ingin memproses ini ya?
Saat ini bagaimana keadaan keluarga, Fajar?
Dan keluarga masih sedikit berduka mungkin, tapi ya kelama-kelamaan mungkin dia gitu dah.
Masih sedih juga.
Fajar, Anda berada di lokasi pada saat kejadian?
Persisnya Anda berada di mana pada saat kejadian?
Anda bersama-sama dengan Amar?
Itu posisinya saya itu berbaris.
Saya di barisan paling depan.
Saya sama Wanda sama Wulan.
Belakang saya Wisnu Amar.
Udah belakangnya lagi ya, si bagus.
Kemudian yang tertabrak pertama kali adalah Amar.
Dia posisinya itu memakai skuter yang lowbat.
Jadi dia pegang pundaknya si Amar ini supaya skuternya ini Jalan. tetap ditarik.
Iya, soalnya kan kalau skuter lowbat itu susah jalannya.
Jadi dia pegang pundaknya Amar supaya skuternya itu jalan.
Pada saat itu Anda masih berada di wilayah yang aman atau bagaimana sih sebenarnya, Fajar, kalau bisa diceritakan?
Kalau di situ saya di jalanan.
Cuma saya tuh ngambil jalur di lajur kiri.
Persis kurang dari 1 meter dari trotoar.
Saya tuh banting setir itu, banting skuter itu persis banget langsung duduk di trotoar.
Setelah ada peristiwa ini kan kemudian muncul wacana atau rencana untuk pemberian regulasi kepada skuter ini.
Anda, Fajar, Anda bagaimanapun kan salah satu yang berada di sana.
Dan mungkin bisa dikatakan.
Apakah sampai sekarang masih menggunakan skuter listrik itu nggak?
Sekarang sih ya jarang ya.
Saya juga masih trauma kalau buat main-main gituan.
Tapi kalau misalnya sekarang akan dibikin peraturan untuk itu.
Kalau menurut Anda peraturan yang pas yang seperti apa, Fajar?
Kalau buat safety ya pertama itu dikasihlah rak.
Rak helm itu soalnya pas di stasiun itu helmnya itu benar-benar ke mana-mana.
Jadi tuh saya si Bagus ini doang yang pakai helm.
Dia itu juga nggak ngambil di tempatnya.
Ngambilnya tuh punya orang.
Tunggu, tunggu. Anda mengambil punya orang tuh maksudnya gimana ya, Fajar?
Jadi itu helm nganggur gitu, helm sebelum saya dapat skuter itu, si Bagus ini dapat helm.
Tapi Anda kemudian menyewanya di tempat yang biasanya kan?
Yang memang tempat menyewakan skuter ini kan?
Iya, di stasiun.
Cuman di situ tuh saya belum dapat skuter. Oke.
Bagus udah dapet helmnya duluan.
Kemudian Anda menunggu pada saat itu?
Tapi pada saat Anda berkendara semuanya dilengkapi?
Helmnya lengkap, alat-alat yang lain lengkap.
Apa saja sih safety, peralatan safety-nya apa saja, Fajar?
Kalau di itu sih safety cuma helm doang.
Cuman pas dicekinnya itu helmnya nggak ada.
Bagus itu ngambil helm yang helm punya orang itu.
Oke, oke, helmnya tidak ada ya.
Seberapa sering sebenarnya Fajar sebelum peristiwa ini?
Seberapa sering Anda menggunakan skuter listrik ini?
Baru dua kali.
Baru dua kali.
Untuk berkegiatan atau untuk berekreasi, Fajar?
Buat rekreasi aja.
Jadi memang jarak-jarak dekat gitu ya?
Kembali ke malam kejadian itu, kalau misalnya bisa disampaikan berapa sih kecepatannya, Fajar?
Kalau misalnya yang paling cepat dengan skuter?
Kalau skuternya paling kencang itu 16 km per jam.
Km per jam ya.
Oke, baik. Saya akan ke Pak Mas Des dulu ya, Fajar.
Di sini ada Kabid Angkutan Jalan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pak Mas Des itu.

Jadi pada saat ini helmnya tidak ada, kelengkapannya tidak maksimal, kurang lebih begitu.
Tapi kalau misalnya sekarang begini.
Setelah peristiwa ini kan kemudian ramai, kemudian ada pembaharuan.
Mau ada pembahasan soal regulasi skuter listrik ini.
Sudah sampai mana sih Pak Masdes, kan rencananya sosialisasi Desember ya?
Sebenarnya sebelum kejadian yang kemarin.
Memang kita sudah mulai menyusun regulasi itu.
Ya, saya nyusun.
Kebetulan ya tentu tidak yang sesuatu yang tidak kita inginkan ini terjadi.
Jadi sekarang ya kita lebih fokus lagi untuk mempercepat itu.
Kan dalam menyusun regulasi juga kita harus mendengar berbagai pihak terkait ya.
Untuk berbagai aspek termasuk kita bahas dengan pihak kepolisian.
Kemudian juga kemarin kita rapat dengan teman teman di Satpol PP untuk pengawasan nanti.
Pihak pihak lain yang punya atensi terhadap penggunaan alat transportasi yang baru ini.
Koalisi pejalan kaki misalnya?
Termasuk, ya termasuk.
Jadi kita atur itu secara umum yang mendasar itu ada tiga ya.
Pertama terhadap prasarananya.
Artinya jalurnya di mana dia harus bergerak, berlalu.
Kemudian jalur di mana, kemudian kepada unit kendaraannya.
Hal yang diatur untuk faktor safety kemudian kepada penggunanya.
Nah, hal yang pertama tadi prasarananya kita rencanakan ini dalam masa transisi ini menggunakan jalur sepeda.
Jalur sepeda dulu sementara, oke.
Jalur sepeda itu bisa secara lokasi ini bisa dua.
Sebagaimana telah kami mulai bangun sekarang.
Lajur paling kiri itu sudah kita cat dengan jalur marka jalur sepeda, lalu ada pembatasnya baru berupa traffic cone.
Jadi dia terproteksi khusus gitu kan.
Atau sebagainya pada segmen jalan yang trotoarnya telah lebar memadai, seperti halnya di Sudirman Thamrin sebenarnya di trotoar itu sudah ada lambang, marka lambang sepeda sudah ada.
Dan motif ubin trotoar juga berbeda gitu.
Cuman memang mungkin belum begitu jelas terlihat.
Nah, ini akan kami sedang persiapan untuk pertegas kembali agar masyarakat pengguna bisa langsung.
Ya, bahwa jalur sepeda dan otopet ini di atas trotoar yang.
Yang sebelah mana.
Jadi kan ini terkait dengan kalau mengingat kecelakaan kemarin.
Otopet ini digunakan di badan jalan, di aspal.
Yang.
Yang artinya bercampur dengan kendaraan bermotor lainnya kan.
Ini memang menjadi sangat riskan.
Kecuali di jalannya tadi sudah dibatasi dengan.
Gone atau ke depan kita sedang koordinasikan dengan Dinas Bina Marga akan menggunakan pembatas fisik yang permanen.
Seperti separator tapi dia tidak tinggi, rendah.
Tapi intinya jalur kendaraan sepeda dan sejenis ini terproteksi, lebih aman.
Artinya kalau dia di jalan terlindungi atau.
Di trotoar itu kan lebih terlindung, lebih aman.
Kalau di trotoar ada masalah tidak dengan teman-teman pejalan kaki?
Memang di sini pada dasarnya kalau trotoarnya sudah lebar itu masih bisa berbagi.
Dan dalam desain kita baik di peraturan di ranah perhubungan maupun juga di Kementerian PU untuk desain-desain fasilitas pejalan kaki.
Itu memungkinkan trotoar itu share berbagi dengan.
Sepeda dan sejenisnya.
Asal dibagi dengan jelas saja gitu kan pembagiannya.
Kemudian ke kendaraannya.
Kendaraannya ini secara berpenggerak dia tetap ada motor penggerak, motor listriknya ya.
Apa harus ada apa ya kayak.
Yang utama pembatasan kecepatan.
Yang diatur, yang akan diatur berapa maksimal?
Kita rencanakan tidak lebih dari.

tidak lebih dari dua puluh km per jam
Jadi dia kurang lebih setara dengan kecepatan operasional sepeda.
Kalau kita bersepeda, sepeda yang kayu.
Itu juga kurang lebih sekitar 20 km per jam.
Oleh karena kenapa dia bisa kita desain dalam satu lajur yang sama.
Karena kecepatannya relatif dia sama.
Yang berbahaya itu kan kalau dalam ruang lalu lintas yang sama.
Ada beda kecepatan yang signifikan itu yang berbahaya.
Seperti halnya misalkan dulu truk-truk yang bergerak lambat.
Atau dalam kota.
Oleh karena kita batasi.
Karena kecepatannya beda.
Nah, oleh karena ini kecepatan.
Kemudian untuk faktor safety kami juga sependapat tadi harus menggunakan helm.
Ada yang juga katakan bisa juga menggunakan rompi.
Jadi kalau misalnya yang akan ditetapkan oleh Pemprov DKI itu apa
Soal safety-nya ya, soal safety.
Lalu kemudian kalau misalnya nanti ada pelanggaran yang dilakukan oleh pengguna atau operator ya.
Kita tidak tahu pengguna atau operator atau pemilik stasiun tempat penyewaan.
Apa yang akan dilakukan?
Itu nanti dijawab setelah jeda ya Pak ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal regulasi skuter listrik yang masih belum ada.
Rencana yang akan segera disiapkan.
Sedang disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta dan akan mulai disosialisasikan bulan depan.
Pak Mas Des, bagaimana dengan penggunanya?
Jadi penggunanya apa saja yang akan diatur?
Pengguna dan operator nih.
Kalau misalnya dari Pemprov kan kemudian menyiapkan jalur dan segala macam prasarananya.
Pengguna dan operator nih.
Kalau pengguna, kita juga rencanakan ada batasan usia.
Yaitu 17 tahun ke atas.
Itu 17 tahun itu kita mereferensi pengguna sepeda motor.
Oke, SIM lah ya.
Untuk mendapatkan SIM C sepeda motor kan minimal 17 tahun.
Jadi kita anggap ini juga tipikalnya sama sama beraktivitas di ruang lalu lintas, ruang publik yang terbuka.
Sehingga kita anggap ini juga perlu kedewasaan juga untuk bijak di jalan raya gitu.
Bukan anak-anak atau itu bermain-main ya.
Jadi itu dari usia kita batasi.
Nah, teknis pengguna memang operator juga kami terinformasi mereka juga sudah membatasi hal tersebut.
Di aplikasinya memang disebutkan malah mereka 18.
delapan belas tahun ya iya tadi sudah disampaikan
Tadi sudah disampaikan. Iya, persoalannya soal pelaksanaan di lapangannya.
Jadi kemarin kita sudah panggil operatornya.
Kita minta benar Anda sudah membuat juga istilahnya pagar-pagar pengaman lah untuk safety ini.
Tapi bagaimana pelaksanaan? Nah, kita sudah minta.
Itu terawasi atau tidak sih sebenarnya stasiun-stasiun yang menyewakan itu?
Ya, dengan sekarang kita juga turut patroli ke lokasi-lokasi, termasuk kalau ada.
Itu apa, Satpol PP atau Dishub berarti?
Dishub, Satpol PP kemarin kita rapat.
Bersama kita juga mengundang jajaran Polda Metro Jaya juga.
Jadi biasanya kita itu ada tim bersama, tim bergabungan.
Dari Dishub, Satpol PP dan jajaran TNI Polri.
Nah, jadi untuk pengawasan itu kita ada patroli dan secara aplikasi ini kita kemarin sudah perintah ke operator.
Anda juga harus memfilter sejak awal orang mau menyewa.
Kalau misalkan ya anak-anak ya jangan diberikan gitu.
Atau kalaupun orang tuanya yang menyewa kemudian diberikan.
Diberikan kepada anaknya.
Itu juga pelanggaran, itu juga harus.
Kemarin kita minta Anda menggunakan aplikasi penyewa seperti itu harus diblokir juga.
Makanya mungkin ini masih kami bahas.
Jadi kalau makanya tadi kenapa ada batasan usia.
Secara tidak langsung masuk 17 tahun itu sudah punya KTP, mungkin kita bisa minta.
Artinya dia mendaftar registrasi itu minimal.
Terdokumentasi ID cardnya atau KTP.
Artinya kalau kemudian si pengguna penyewa itu melakukan pelanggaran.
Tata cara berlalu lintas membahayakan, itu bisa kita blokir.
Misalkan di blok sebulan atau 2 bulan dia tidak akan pernah bisa menggunakan itu lagi.
Hanya diblokir saja berarti kalau misalnya ada pelanggaran-pelanggaran yang terjadi setelah regulasi keluar. Itu.
Itu kepada pengguna.
Tapi kepada operator kita berikan peringatan bahkan bisa sampai dengan nanti pencabutan izinnya.
Tapi yang menarik sebenarnya Pak Mas Des.
Saat ini kan belum ada aturan ya.
Aturan sedang menunggu.
Tapi mengapa tidak bisa diberhentikan pengoperasiannya sementara?
Sudahkah ada pembicaraan itu sebenarnya dengan operator?
Izin perizinan itu dia ada masuk dengan siup.
Jadi kita sudah cek dan koordinasi juga ke PTSP.
Sekarang perizinan di kami juga melalui pelayanan terpadu satu pintu.
Nah, dia masuk kategori persewaan sepeda begitu.
Nah, jadi operator ini bukan hanya satu.
Kebetulan saja yang kemarin viral itu yang Grab Wheels.
Tapi ada beberapa lain juga seperti yang Goes atau Jakarta Backup dan operator lainnya.
Nah, jadi setidaknya kita sudah dari bulan lalu kita sudah minta mereka selesaikan proses perizinannya semua.
Jadi artinya agar kegiatan usahanya ini terpantau dan terdaftar gitu loh.
Nah, untuk sekaligus kita menghimbau kepada yang belum ya untuk mengikuti regulasi perizinan itu.
Jadi ada dua hal.
Satu regulasi terkait dengan perizinan usaha, kegiatan usahanya.
Kedua, regulasi tentang pengaturan operasional di lapangannya.
Nah, yang tengah kita susun sekarang ini pengaturan operasional di lapangannya.
Yang tadi jalannya harus di sepeda atau di trotoar yang lebar atau di kawasan khusus yang terproteksi dan seterusnya, itu untuk operasional.
Nah, sambil menunggu itu keluar kan itu berarti dari sisi Pemprovnya ya.
Sambil menunggu itu keluar, tidakkah kemudian tentu saja ini juga mencegah kejadian yang berikutnya.
Karena bagaimanapun ketika peraturan itu belum keluar, sekarang juga mereka pengendara skuter listrik itu masih berada di pinggir jalan.
Kemarin teman saya juga ada yang lawan arus dan lain sebagainya.
Tidakkah itu di hold dulu?
Tidakkah bisa Pemprov DKI Jakarta meminta operator untuk menghentikan dulu operasional?
Sampai betul semuanya keluar.
Saat minggu lalu kita panggil operator, kita sudah perintahkan untuk menghentikan operasional yang bukan di jalur yang diizinkan.
Jadi hanya boleh dia beroperasi tadi yang sudah ada jalur sepeda atau di kawasan khusus.
Di luar itu tidak kita perkenankan. Dan jika masih ada, kami bisa melakukan penindakan bahkan sampai kalau seperti misalnya penertiban kendaraan bermotor lainnya.
Itu Dishub.

Ya, kita tim gabungan juga.
Tetap kita ada namanya tim Lintas Jaya, itu ada di Sub Satpol PP dan TNI Polri.
Bahkan kalau di kendaraan roda 4 itu motor dan roda 2 sepeda motor.
Selama ini kita bisa melakukan penindakan stop operasi sampai kita bawa kendaraannya kita tahan sampai dia mengurus pelanggaran selesai.
Akan ada razia soal itu nggak? Akan ada penyisiran soal skuter listrik ini nggak?
Ya, ada di HBKB, Hari Bebas Kendaraan Bermotor. Kemarin juga kita sudah mulai sosialisasikan itu.
Jadi kita minta mereka tidak beroperasi di zona yang dilarang. Gitu. Nah, itu kita persilakan keluar.
Kalau membandel ya mungkin tadi kita bisa angkut sebagaimana kita tindakan kepada yang mobil dan motor.
Oke, jadi sekali lagi diperjelas Pak Mas Des. Jadi yang terlarang yang di mana?
Yang tidak ada jalur sepeda dan di luar kawasan khusus.
Kalau misalnya bisa disampaikan di DKI Jakarta di kawasan mana, di daerah mana?
Seperti misalkan kemarin kita lihat yang terakhir tadi di Jalan Wahid Hasyim.
Memang kalau kita sebenarnya di Jakarta Pusat ya?
Jakarta Pusat. Jadi di situ tidak termasuk zona yang sudah tersedia jalur sepeda dan bukan kawasan khusus. Lalu berlalu lalang di situ.
Jadi contoh jalan seperti itu yang tidak diperbolehkan. Itu tidak boleh.
Iya, tidak boleh. Begitu juga di ruas jalan lain yang serupa dengan itu ya.
Oke, sekalipun itu misalnya di daerah perumahan gitu tapi tidak ada jalur sepeda itu juga tidak boleh ya?
Iya, tidak boleh. Oke, pokoknya dipastikan harus ada jalur sepedanya dan skuter listrik bergerak di jalur sepeda itu.
Dan kawasan khusus. Seperti misalkan kayak Gelora Bung Karno atau kawasan Monas atau di dalam area Ancol.
Kawasan kawasan itu kan dia lebih terproteksi, itu silakan. Tapi kalau ke jalan umum bercampur itu tidak boleh.
Kecuali yang ada jalur khusus sepeda. Oke, kecuali yang ada jalur khusus sepeda. Oke, saya akan ke Fajar lagi.
Fajar. Fajar mengikuti dialog ini tidak? Mengikuti ya, tadi sempat mendengar sedikit ya.
Soal aturan-aturan yang akan dikenakan kepada pengguna, Fajar, Anda kan juga salah satu pengguna. Bagaimana pendapat Anda soal itu, Fajar?
Kalau pengguna itu misalkan di bawah umur itu sebenarnya gimana ya?
Itu kan alat rekreasi itu kalau di bawah umur 18 tahun kenapa ya? Kan itu buat rekreasi. Tapi nggak apa-apa sih sebenarnya.
Tapi kalau buat sanksi misalkan di blok cuma 2 bulan itu kayak kurang deh. Kurang ya?
Jadi baiknya gimana? Langsung diblok dari aplikasi atau bagaimana?
Di blok dari aplikasi sih yang jelas. Tapi kalau sanksi ya, kalau misalkan regulasi jalurnya ini sebenarnya kita kan permasalahkan jalur sepeda.
Misalkan ada jalur sepeda di jalanan biasa, terus ada sepeda yang lewat. Ini masalahnya mobil yang dari mobil ini mabuk.
Jadi itu sama aja kalau misalkan jalur sepeda di trotoar juga sama aja.
Oke, jadi sama aja karena bagaimanapun juga akan berhadapan dengan kendaraan bermotor lainnya gitu ya, kurang lebih ya. Iya.
Nyetir ini mabuk, yang bermasalah ini mabuknya ini.
Oke, Fajar, jadi kalau menurut Anda perlu atau tidak sih sebenarnya skuter listrik di Jakarta kalau misalnya
Bagaimanapun kan jalurnya bersamaan dengan jalur sepeda. Kalau menurut Anda?
Kalau itu saya sedikit setuju, cuman kalau jalurnya itu lebih baik sih di atas trotoar ya.
Di atas trotoar, oke. Oke, baik. Baik, Fajar, terima kasih sudah bergabung malam hari ini ya dengan CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih. Itu dia. Bagaimanapun kan itu suara pengguna dan juga tetap harus diperhitungkan dan dipertimbangkan oleh Pemprov DKI Jakarta. Ya.
Yang utama juga kami ingin sampaikan di sini khususnya kepada semua pengguna skuter listrik, baik yang sewa ataupun yang punya sendiri gitu ya.
Jadi yang utama di sini kita harus pahami bersama bahwa ini merupakan alat transportasi pendukung angkutan massal, bukan buat rekreasi.
Jadi mohon ini dibedakan. Kalau ingin rekreasi silakan, tapi yang di kawasan khusus tadi.
Jadi dia tidak bercampur dengan lalu lintas umum di jalan raya, tidak bercampur.
Nah kalau untuk rekreasi bukan peruntukannya di jalan raya kan ya. Silakan di kawasan khusus seperti kita contohkan misalkan di GBK, di Monas atau di Ancol, di Ragunan dan seterusnya.
Nah, kalau untuk begitu jalan umum itu merupakan fungsinya dia sebagai bagian dari.
Perjalanan awal atau akhirannya.
Jadi memang ada dua bentuknya dia.
Dia bisa sebagai fungsi first mile dan last mile atau memang dia menerus dari asal ketujuan, tapi dia naik skuter itu, tapi tadi harus di jalur sepeda.
Jadi itu yang mendasar mungkin kita juga minta permakluman dari masyarakat, jangan gunakan ini sebagai alat rekreasi atau buat bersenang-senang, bermain-main gitu kan.
Dan kami mohon kepada para orang tua.
Untuk tidak tadi memberikan kepada anak-anaknya yang masih di bawah umur.
Tapi sekali lagi saya ingin memastikan lagi soal sanksi ya.
Jika ditemukan nih ada yang menyewakan di jalan yang tidak ada jalur sepedanya, kemudian tertangkap tangan sedang menggunakan skuter listrik di sana.
Apa yang akan dilakukan? Skuternya diambil atau disita atau bagaimana?
Pertama kita kembalikan ke pangkalan shelter-shelternya dan untuk tidak dioperasikan lagi di pangkalan itu kepada operatornya.
Namun jika masih membandel ya akan kita angkut.
Seperti halnya kita juga menertibkan mobil kita derek, kita bawa, atau motor sampai kita jaring, kita bawa ke truk kita, kita akan lakukan itu juga.
Kalau operator tidak mematuhi yang kita arahkan, kita akan melakukan tindakan penyitaan atau stop operasi.
Berarti di operator dan stationnya ya?
Penggunanya ada sanksinya nggak, Pak?
Kalau untuk pengguna tadi kita baru dari segi dia kita blokir ya, tidak bisa menggunakan kembali.
Kalau untuk pengguna sampai kepada sanksi pidana kita belum atur ya.
Kami akan tunggu terus dan kami nantikan perkembangan seperti apa, terutama pada saat sosialisasinya.
Berapa lama sosialisasinya, Pak Masdes?

Kita harapkan bulan depan kita sudah terbitkan regulasi.

Ya sekitar 3 bulan baru itu berlaku efektif.
Oke, Pak Masdes, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan Basuki Cahayapurnama akan memimpin salah satu BUMN strategis.
Ada kemungkinan BUMN yang dimaksud adalah di bidang energi.
Tapi rencana penunjukannya menuai pro dan kontra dari para pengamat energi. Kami membahasnya sesaat lagi.
pak mas des terima kasih